Dalam laporan keterbukaan informasi IDX, Garuda Indonesia mencatatkan rugi bersih
Juta dolar Amerika atau sekitar 1,61 triliun rupiah pada kuartal pertama 2022.
Meski besar, total kerugian ini lebih kecil atau turun dibandingkan kuartal pertama 2022.
Sebesar 3,29 triliun rupiah.
Kerugian perusahaan turun dibanding tahun lalu karena penjualan dan pendapatan yang melonjak.
Dalam 3 bulan pertama tahun ini, Garuda mencatat penjualan dan pendapatan usaha
Juta dolar atau setara dengan 8,86 triliun rupiah.
Adapun pada kuartal pertama 2022, pendapatan hanya 350,15 juta dolar atau sekitar 5,14 triliun rupiah.
Kerugian Garuda dalam 3 bulan pertama tahun ini disebabkan oleh beban penjualan.
Beban umum dan administrasi, serta beban bunga utang yang lebih tinggi.
Daripada periode yang sama pada tahun sebelumnya.
Sementara itu beban penjualan Garuda tercatat 51,58 juta dolar.
Sedangkan tahun lalu hanya 24,31 juta dolar.
Tak hanya mengalami kerugian, aset Garuda pada kuartal pertama 2023 ini.
Juga turun menjadi 6,18 miliar dolar Amerika atau sekitar 90,93 triliun rupiah.
Dibanding sebelumnya 6,23 miliar dolar atau sekitar 91,65 triliun rupiah.
pada kuartal pertama dua ribu dua puluh tiga